Ketua Umum Partai Persatuan Pembangunan Djan Faridz menghadiri sidang kasus penodaan agama di Gedung Kementerian Pertanian Jakarta Selatan Selasa siang.
Politisi P3 pendukung pasangan Ahok Jarot ini pada putaran kedua Pilkada DKI Jakarta mengajak umat Islam untuk memaafkan apa yang telah dilakukan oleh Ahok dan mendukung proses hukum yang tengah berjalan.
Sebagai umat Islam, saya sebagai umat Islam, itu adalah umat yang sangat pemaaf.
Kita melihat kasus Pak Basuki. Umat beliau sudah menyatakan berulang-ulang memohon, mengajukan permohonan maaf, ya, terlepas dari salah atau tidak salah.
Beliau sudah memohon maaf dan ada beberapa ulama secara jelas menyatakan memaafkan beliau.